Di pekarangan rumahnya di kawasan Sukmajaya, Depok, Jawa Barat,
Gibran Tragari mulai menerapkan konsep permakultur sejak 2017 lalu.
Permakultur atau permanen agrikultur merupakan konsep pertanian berkelanjutan.
Yang bertujuan menjaga kelestarian alam.
Di lahan seluas kurang lebih 500 meter persegi ini,
Gibran telah menanam lebih dari 100 jenis tanaman pangan.
Menyiasati keterbatasan lahan.
Ia juga memanfaatkan ruang seluas 200 meter persegi di atap rumahnya.
Untuk menanam tanaman seperti bayam Brasil, bunga telang, ubi, hingga daun katuk.
Dari pekarangannya ini, Gibran bisa memenuhi sekitar 80% dari kebutuhan pangan sehari-hari.
Jadi saya ngelihatnya kalau di daerah perkotaan atau di daerah ya apa urban gitu ya.
Yang jadi masalah bukan makanannya misalnya sedikit ya, bukan orang kedikitan makanan.
Tapi sebenarnya kayak banyak makanan tapi itu itu aja.
Akhirnya kayak maka sekarang.
Penyakit sekarang karena.
Makanannya kayak ini makan ini terus nih, makan itu terus, akhirnya jadi penyakit gitu kan.
Tak hanya tanaman pangan untuk memenuhi kebutuhan protein.
Gibran juga berternak ayam serta memelihara ikan.
Menjaga agar konsep pertanian di pekarangan ini tetap lestari dan ramah lingkungan.
Gibran membuat pupuk kompos sendiri dari sampah dan kotoran ternak.
Ia juga menadah air hujan sebagai sumber air bersih bagi tanaman.
Untuk lebih mengenalkan konsep permakultur kepada masyarakat,
Gibran bahkan membuka area rumahnya tersebut.
Sebagai tempat belajar bagi siapa saja yang ingin berkunjung.
Ia memberi pelatihan permakultur di pekarangan yang ia namai sebagai Sendalu Permaculture.
Bagi Gibran, bertani di pekarangan rumah memberi banyak dampak positif.
Baik bagi tubuh maupun bagi lingkungan.
Ngeliatnya kayak, oh ternyata kalau saya berkebun gitu ya.
Masalah sampah bisa diselesaikan kalau semua orang ngompos misalnya.
Kompos pasti berkebun bikin pupuk gitu kan.
Dan terus misalnya kalau semua orang menanam.
Berarti punya ruang terbuka hijau yang cukup di rumahnya.
Yang berarti ngebantu masalah polusi.
Dan terus juga masalah air, karena masalah air, banjir dan kekeringan.
Dua-duanya masalah penyerapan kan, yang berhubungan dengan menanam juga.
Jadi ya sangat besar sih saya melihatnya bahwa ketika kita sebagai
Waktu itu saya sebagai anak muda.
Ingin membantu sedikit mengenai lingkungan.
Tapi adanya di kota gitu ya.
Konsep permakultur diadopsi dari Australia.
Namun di Indonesia,
Bercocok tanam di halaman rumah untuk memenuhi kebutuhan pangan sehari-hari.
Sudah dilakukan sejak 3 abad silam.
Ini kembali menggeliat di saat pandemi COVID-19.
Data Dinas Ketahanan Pangan, Kelautan dan Perikanan DKI Jakarta menunjukkan.
Jadi banyak sekali orang yang memberi perhatian.
Dan juga orang mulai menyadari suatu lifestyle ya.
Cara hidup modern di perkotaan adalah cara hidup yang sehat.
Dan ketika kita menanam di pekarangan,
Berarti satu lagi, Mas.
Biasanya pertanian organik.
Kita tahu bahwa input yang kita berikan itu bukan pupuk kimia buatan.
Bukan pestisida kimia yang barangkali berbahaya buat kita.
Dengan menerapkan konsep permakultur di pekarangan,
Kita bisa mengatur seberapa banyak kebutuhan pangan sendiri.
Dan menyisihkan sumber daya untuk masa depan.
Permakultur juga mengajarkan apa yang diambil dari alam.
Harus dikembalikan ke alam.
Adi, Probokusartoyo, Depok, Jawa Barat.